Niken Danastri merasa langkahnya semakin ringan.
Ibu dua anak ini rutin berjalan kaki setelah mengantarkan anak-anak ke sekolah.
Niken memulai aktivitas jalan kaki secara rutin untuk menurunkan berat badan sejak September 2000.
Warga Cimenyan, Kabupaten Bandung ini menghabiskan rata-rata 3 jam setiap hari.
Untuk berjalan sejauh 10 hingga 15 km.
Niken biasa berjalan kaki 5 hari dalam seminggu.
Sejauh ini berat badannya sudah turun sebanyak 5 kg.
Pertama ngontrol makan, sudah ngontrol makan ternyata udah nggak turun-turun lagi, beratnya stuck di 70 waktu itu.
Terus mulailah olahraga jalan kaki ini.
Jadi dari jalan kaki tuh berat badannya walaupun nggak drastis turun.
Tapi beratnya itu stabil dan turunnya itu juga pelan-pelan.
Spesialis gizi dan kedokteran olahraga dari Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Dr. Dadang Arif Primana mengatakan,
Jalan kaki memang olahraga paling efektif untuk menurunkan berat badan.
Akan tetapi ada sejumlah hal yang mesti diperhatikan.
Kita harus melihat dulu apakah yang gemuk itu laki atau perempuan.
Kemudian usianya juga kita lihat.
Kemudian juga kelebihan berat badannya itu berapa banyak.
Kemudian juga ada gangguan-gangguan di lutut ataupun di pinggang.
Kalau kita sudah evaluasi itu baru kita akan persilahkan untuk jalan kakinya seperti apa.
Menurut Dokter Dadang, durasi berjalan kaki yang efektif untuk menurunkan berat badan.
Berkisar antara 30 sampai 40.
Selain itu, jalan kaki harus dilakukan setiap hari.
Jalan kaki bisa dilakukan pada pagi, siang, sore, bahkan malam hari.
Bagi yang tidak memiliki masalah dengan lutut dan tidak memiliki berat badan berlebih,
Bisa menambah jalan kaki dengan variasi gerakan.
Seperti berjalan lebih cepat atau memilih jalur yang menanjak.
Namun, Dokter Dadang menambahkan jalan kaki juga perlu dibarengi dengan pola makan yang baik.
Karena kalau hanya jalan kaki saja kan istilah pembakaran kalorinya tidak terlalu banyak.
Oleh karena itulah dengan jalan kaki itu istilahnya itu jalan kaki itu hanya menambah.
Untuk menambah untuk penurunan berat badan setelah pola makannya diatur.
Dokter Dadang menambahkan selain efektif untuk menurunkan berat badan,
Jalan kaki juga memiliki manfaat lain.
Yakni cardiorespiratory endurance atau bahasa awamnya
Untuk kebugaran jantung dan paru.
Paru-paru. Hal ini akan memperlancar aliran darah dan oksigen sehingga membuat tubuh tetap bugar. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.